Kendaraan bermotor menjadi sumber utama pencemaran polusi udara di daerah ibu kota DKI Jakarta dan sekitarnya dengan kontribusi sebanyak 44%.
Selain itu sumber lainnya adalah pembangkit listrik tenaga uap atau PLTU sebanyak 34% dan sisanya adalah lain-lain termasuk dari rumah tangga.
Hal tersebut diungkapkan oleh Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya usai melakukan rapat terbatas dengan Presiden Joko Widodo terkait isu polusi udara di Istana Presiden Jakarta Senin siang.
Selain itu, Siti Nurbaya juga menjelaskan arahan terbaru Presiden Jokowi meminta agar pengendalian pencemaran polusi udara harus dilakukan berbasis pada kesehatan masyarakat.
Langkah penanganan polusi udara ini nantinya berada di bawah komando Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Panjaitan.
KLHK akan melakukan penegakan hukum terhadap sumber pencemaran.
Semua KL diminta untuk tegas dalam melangkah, dalam kebijakan, dalam melangkah, dan dalam operasi lapangan.
Ini tentu pada konteks Kementerian LHK terkait dengan penegakan hukum terhadap sumber-sumber pencemaran.
Terutama dari industri pembangkit listrik dan lain-lain, dan juga uji untuk emisi kendaraan yang harus ketat.